Pimpinan DPR mendukung usulan Komisi 1 untuk membentuk panitia kerja ketahanan negara untuk menangani virus corona.
Pimpinan DPR juga mendesak pemerintah untuk membentuk pusat krisis sebagai bentuk tanggung jawab pemerintah dalam mencegah penyebaran virus corona.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco menilai pembentukan panja virus corona di Komisi 1 dengan mengedepankan militer sebagai garda terdepan untuk melihat ketahanan negara dalam mengatasi penyebaran virus corona. Buset.
Menurut Dasko, selain Komisi 1, Komisi Kesehatan DPR juga akan membentuk panja untuk mengawasi langkah pemerintah.
Dasko juga menyarankan agar pemerintah lebih aktif mengambil langkah strategis untuk meyakinkan masyarakat.
Ia menyarankan pemerintah segera membentuk pusat krisis yang dipimpin oleh Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan untuk memantau perkembangan penanganan virus corona di tanah air.
Saya sudah merilis meminta kepada Mendagri sebenarnya untuk membuat desk corona.
Di mana Mendagri ini yang bisa mempunyai struktur sehingga kelurahan, saya pikir ke pelosok-pelosok, untuk kemudian mengeluarkan semacam instruksi dan kemudian memantau sejauh mana kemudian perkembangan masyarakat.
Atau adakah kemudian.
Gejala-gejala yang terdampak corona di wilayah masing-masing sampai pelosok-pelosok.
Melihat situasi di luar yang semakin maraknya corona, mungkin ada bagusnya Menteri PMK ini mengambil alih, kemudian lintas kementerian untuk mengorganisir, membentuk crisis center untuk corona.